Yang terbaru mungkin kita mendapatkan bahwa informasi mengenai ancaman potensi tsunami.
Nampaknya sudah dicabut kembali oleh BMKG beberapa waktu yang lalu. Namun
Namun kami akan terus mengupdate informasi terkini terkait dengan hal itu untuk Anda.
Tapi kita akan ke Makassar, Sulawesi Selatan dulu.
Gempa bermagnitudo 7,7 di Donggala, Sulawesi Tengah sempat terasa jauh hingga Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan sudah ada rekan saya jurnalis Transmedia Reinhard Soplantila yang ada di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat malam, Reinhardt.
Apa yang bisa Anda ceritakan terkait dengan seberapa terasa sih gempa di Donggala sampai ke Makassar rasanya?
Seberapa terasa gempa itu di Makassar?
Ya, oke, selamat malam Budi.
Gempa yang terasa di Kota Makassar Selatan kurang lebih pada pukul 18.00 WITA tadi.
Terasa dari informasi.
Yang kami terima dari BMKG Sulsel itu sekitar 2 sampai 3 Modified Mercator Intensity atau MMI di hampir seluruh wilayah Sulawesi Selatan, Budi.
Oke, hampir di wilayah Sulawesi Selatan ya. Anda sendiri
Anda sendiri merasakan ada getaran yang cukup besar atau cukup terasa atau memang getarannya kecil sekali di Makassar sendiri?
Informasi yang diterima dari BMKG Sulsel sendiri, memang getaran.
2 sampai 3 mm itu hanya dapat dirasakan di gedung-gedung yang tinggi.
Bagi yang warga yang berada di dataran itu memang tidak cukup terasa.
Nah, boleh diceritakan Reinhardt.
Anda kan tadi mengatakan bahwa gempanya cukup dirasakan oleh orang-orang yang berada di gedung-gedung tinggi.
Apa yang terjadi ketika gempa itu terjadi terkait dengan orang orang yang saat itu berada di gedung gedung tinggi misalnya?
Oke, saya menerima video amatir warga di salah satu gedung tinggi.
Terutama di Gedung Menara Bosowa, Jalan Sudirman, Makassar.
Pada saat itu di lantai 15 gedung itu salah satu warga mengambil gambar dan terlihat memang kepanikan di dalamnya.
Sehingga mereka memilih untuk keluar dengan menggunakan pintu tangga darurat.
Apakah ada yang terluka mungkin atau cedera gitu misalnya Reinhardt terkait dengan evakuasi-evakuasi terutama orang-orang yang ada di gedung-gedung bertingkat?
Di Makassar sendiri?
Untuk sekarang di Gedung Menara Bosowa tidak ada informasi yang terluka atau cedera terkait gempa tersebut.
Sampai sekarang juga belum ada informasi korban yang berada akibat gempa di Kota Makassar sendiri.
Anda saat ini ada di Gedung Menara Bosowa di Makassar.
Apakah pengelola gedung sendiri masih melarang orang-orang untuk naik ke atas gedung atau seperti apa saat ini situasinya, Reinhardt?
Untuk sekarang kondisi di Bandara Boso sendiri sudah cukup kondusif.
Semua sudah kembali seperti normal seperti biasanya.
Tidak ada larangan yang seperti yang kejadian sebelumnya.
Bagaimana dengan rumah sakit-rumah sakit, Reinhardt?
Apakah Anda juga mendapatkan informasi ada evakuasi misalnya ketika gempa yang cukup terasa di Makassar itu?
Untuk sementara saya belum mendapat informasi terkait beberapa.
Lokasi di rumah sakit ataupun gedung-gedung lainnya, Budi. Oke.
Bagaimana dengan informasi terkini dari Anda terkait dengan BMKG atau mungkin laporan-laporan instansi atau otoritas terkait di Sulawesi Selatan?
Terkait dengan gempa yang terjadi di Sulawesi Tengah sendiri.
Apa informasi terkini yang bisa Anda berikan kepada kami, Reinhardt?
Ya, yang informasi terakhir seperti itu saja.
Getaran yang di Makassar terjadi sekitar 2 sampai 3 MMI.
Dan itu memang terasa sekitar 10 detik getarannya dirasakan di Kota Makassar. 10.
Detik getaran yang dirasakan.
Jadi tidak ada informasi ancaman tsunami mungkin atau ancaman-ancaman atau akan ada mungkin masyarakat harus lebih waspada seperti itu dari otoritas terkait di Makassar sendiri, Reinhard?
Untuk sementara ini memang belum ada informasi terkait adanya akan potensi tsunami di Kota Makassar.
Namun kalau misalnya ada dirasakan, BMKG meminta untuk warga segera menelpon dan melaporkan untuk bertanya pada BMKG sendiri.
Anda tadi menceritakan saat ini kondisinya di Gedung Menara Bosowa sendiri cukup kondusif.
Bagaimana dengan kondisi di jalan-jalan raya atau di kawasan-kawasan padat penduduk atau di kawasan-kawasan publik gitu, misalnya di lapangan Karebosi yang ada di depan Menara Bosowa.
Misalnya apakah orang-orang banyak berkumpul di sana?
Atau Anda lihat situasinya cenderung lebih sepi atau orang-orang justru lebih banyak berkumpul di lapangan-lapangan terbuka gitu, Reinhardt?
Kondisinya ya seperti hari-hari biasanya, normal.
Memang tadi saja yang sempat terasa getaran, tapi setelah tidak terasa lagi kembali semua seperti normal.
Oke, apakah ada bantuan Reinhard dari, ada informasi mengenai rencana pengiriman bantuan misalnya dari tim SAR?
Atau otoritas otoritas terkait yang ada.
Di Makassar, kalau kita tahu kan Makassar menjadi pusat pemerintahan di Sulawesi Selatan.
Apakah ada bantuan dari pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan misalnya?
Untuk evakuasi yang ada di Sulawesi Tengah seperti itu, Reinhardt?
Sudah ada info-info seperti itu atau belum?
Hingga kini saya masih belum mendapatkan informasi terkait bantuan-bantuan itu, Budi.
Baik, terima kasih. Boleh diceritakan sekali lagi, Reinhardt.
Kondisi terkini bisa diulas kembali kepada masyarakat.
Apa yang terjadi ketika gempa itu terjadi di Sulawesi Tengah?
Apa yang dirasakan di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan bagaimana kondisi masyarakat di Makassar, Sulawesi Selatan saat ini?
Boleh diulang sekali lagi.
Gempa sekitar guncangan yang terasa 7,7 skala Richter itu.
Yang pada terjadi kurang lebih 18.00 WITA memang sempat dirasakan di Kota Makassar.
Namun di Makassar itu sendiri getarannya cukup sekitar 2 sampai 3 MMI.
Dengan getaran tersebut memang bisa dirasakan di tempat gedung-gedung tinggi saja.
Namun yang berada di dataran kurang untuk terasa getaran gempa itu.
Baik, terima kasih Reinhard Soplantila yang melaporkan bagaimana kondisi ketika dan juga pasca gempa.
Yang terjadi di Donggala, Sulawesi Tengah dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Terima kasih Reinhardt sekali lagi.
Peringatan dini tsunami telah dicabut oleh BMKG.
Namun BMKG mengeluarkan peringatan siaga.
Waspada sejak terjadinya gempa magnitudo 7,8.
7 di Sulawesi Tengah pada.

Berdasarkan permodelan daerah berpotensi tsunami, BMKG memberi peringatan siaga di Donggala Barat, Sulawesi Tengah.
Pemerintah di daerah ini diharapkan memperhatikan dan segera mengarahkan masyarakat untuk melakukan evakuasi.
Sementara tiga daerah lain mendapat status waspada.
Yaitu Donggala bagian utara, Sulawesi Tengah.
Ada juga Mamuju bagian utara Sulawesi Barat dan juga Kota Palu bagian barat Sulawesi Tengah.
Pemerintah di ketiga daerah ini diharapkan memperhatikan dan segera mengarahkan masyarakat untuk menjauhi pantai dan tepian sungai.